Nah, kalau kita berkaca dengan kesenian atau budaya barat ya, mungkin hal yang dilakukan oleh Brian ini dianggap biasa aja gitu ya.
Karena Brian juga berkarir di Amerika Serikat.
Namun untuk budaya ketimuran, gayanya mungkin dianggap tidak sesuai dengan norma.
Atau bisa jadi hal ini jadi perdebatan karena ada penerimaan persepsi yang beda karena generasinya juga beda.
Nah, untuk membahasnya sudah bersama kami ada Devi Rahmawati melalui sambungan telepon, pengamat sosial Universitas Indonesia.
Mbak Devi, selamat malam.
Selamat malam, Mbak Puspa.
Mbak Devi sebagai generasi melek sosial media dong ya.
Ini pasti ngikutin cuitan Dino Patti Djalal yang memantik perdebatan karena mengkritik Rich Brian dengan gaya cuitannya.
Nah, Mbak Devi ngelihat apa ya, kita bisa sebut ini mungkin konflik sosial seperti apa nih, Mbak Devi?
Ya, ini bagian dari apa namanya culture clash lah gitu kan.
Apa namanya, gegar budaya antara teman-teman yang memang native atau orang yang memang lahir dengan kultur budaya digital.
Dengan kelompok lain yang memang mungkin lebih kuat budaya.
Ini satu hal yang sebenarnya umum terjadi.
Di setiap generasi, di setiap masa peradaban selalu saja akan ada kontroversi dari sikap, perilaku dari generasi yang dianggap lebih muda dengan generasi generasi yang lebih senior misalnya.
Tapi itu bukan satu hal yang besar karena apa yang dilakukan oleh teman teman yang berkesenian ini tentu saja masih dalam konteks memang yang pertama yang bersangkutan adalah seorang seniman.
Kalau kemudian karya-karyanya dianggap kurang.
Pas, kurang sosial.
Kita harus melihat itu dalam konteks di mana dia berkarya.
Walaupun kalau bicara sekarang, kita semua kan memang bagian dari yang disebut dengan global village.
Artinya kita berkarya di sini, siapa pun bisa menikmati karya kita.
Tapi yang paling penting adalah hal-hal demikian ini jangan kemudian membuat kita saling apa namanya meniadakan dan melupakan karya-karya besar anak-anak muda ini.
Jangan sampai kemudian ini apa namanya menekan.
Kreativitas yang meledak-ledak yang tentu saja kita harapkan untuk terus tumpah untuk membanjiri dunia dengan karya-karya anak bangsa kita.
Hal-hal yang menurut kita masih kurang pas, tentu saja itu bisa menjadi sebuah masukan.
Nah, kaitan yang lebih penting lagi adalah kalau saya melihatnya kalau ini dalam konteks berkarya, ini suatu hal yang masih bisa kita terima.
Tapi justru yang menurut hemat saya perlu diingat adalah dalam konteks yang lain kita memang tetap perlu melestarikan kearifan lokal kita.
Yang harapannya juga bukan hanya cara berkesenian kita yang kemudian sudah diwakili dengan anak anak muda ini yang hebat.
Tapi budaya kita yang betul-betul khas timur itu juga bisa menjadi tuan rumah di mana pun.
Oke, kalau tadi Mbak Devi mengatakan dalam konteks berkarya mungkin masih bisa dimaklumin.
Tapi yang dikritik oleh Pak Dino Patti Djalal ini adalah gaya cuitannya begitu.
Cuitan-cuitan atau tweet-tweet yang dinilai tidak pantaslah untuk jadi toladan.
Nah, ini mengukurnya untuk jadi tauladan seperti apa dari gaya cuitan seseorang?
Ya, kalau bicara apa namanya panutan, sekarang mungkin orang bertanya, siapa sih sekarang yang layak jadi panutan?
Tapi konsep panutan itu sebenarnya tidak banyak berubah.
Celebrity culture itu menjadi budaya selebritas itu tetap menjadi sesuatu yang langgeng.
Artinya siapa sih orang yang selalu menjadi panutan? Biasanya sederhana, orang yang terkenal.
Nah, dalam konteks digital sekarang di mana ruang digital itu sangat demokratis sehingga batasan-batasan.
Apa komunikasi di masa lalu yang mungkin.
Apa namanya, menjadi sesuatu yang sangat ketat, sekarang di era digital menjadi, apa namanya, menjadi sesuatu yang berbeda.
Kalau saya melihatnya, kritikan terhadap pola komunikasi anak muda Indonesia seharusnya tidak diberikan pada anak muda Indonesia.
Karena justru kita tahu pengamatan kita yang bisa dicek secara jejak digital.
Orang orang yang sangat senior, orang orang yang sudah dianggap tokoh nasional, justru yang menurut saya orang yang harus dijatuhi kritik yang sangat keras.
Karena justru mereka yang selama ini mempertontonkan hal-hal yang tidak.
hal yang tidak pantas tidak layak terhadap publik
Anak anak muda tentu saja dengan mudah melihat dan merasa bahwa itu suatu hal yang biasa.
Toh apa namanya, tokoh-tokoh ini juga melakukan yang sama.
Ini bukan hanya merujuk pada Rich Brian, tapi kita lihat bagaimana anak-anak muda kita yang umum, bukan orang terkenal.
Juga sekarang memiliki kecenderungan untuk menyampaikan pesan dalam bahasa yang memang tidak dibungkus dengan kearifan lokal kita.
Karena apa? Justru orang-orang seperti saya, dosen atau orang-orang lain yang sering kali lupa.
Belum pernah melatih diri untuk bisa berkomunikasi dengan etika sosial yang sama di dunia online.
Ini yang harusnya mulai juga memperbaiki diri sehingga kita bisa memberikan contoh bagi adik-adik kita, anak-anak muda kita.
Oke, ini artinya ada generasi baru yang lahir dari generasi online begitu kalau tadi Mbak Devi bilang.
Artinya bagaimana kemudian menyoroti atau mengkritik mereka harus di sosial media juga?
Harus seperti apa supaya
Kalau kita ingin mereka berbuat baik.
Kita sebagai senior.
Yang apa namanya memiliki kearifan yang lebih panjang karena usia kita lebih tua, lebih dewasa.
Kita harus menjadi contoh.
Oleh karena kenapa saya justru balik mengkritik.
Saya tidak perlu menyebutkan satu persatu nama tokoh yang mengungkapkan dan menggunakan gaya bahasa.
Diksi-diksi yang sangat tidak pantas.
Itulah yang harusnya pertama kali memperbaiki diri.
Termasuk diri saya sendiri ketika saya tidak mampu menggunakan bahasa Indonesia yang baik dan benar.
Yang pada akhirnya membuat anak-anak muda ini kehilangan kompas.
Bagaimana harus berperilaku.
Bertradisi yang lagi-lagi menjalankan tradisi timur yang harusnya tadi.
Menjadi matahari bagi budaya dunia.
Berarti para pengikut dari Rich Brian ataupun anak-anak muda sekelas Rich Brian.
Bisa jadi timbul apa ya?
Timbul rasa kontra begitu kepada senior.
Ketika kami para orang tua saya misalnya.
Kredibilitas saya akan turun ketika apa yang saya katakan tidak sama dengan apa yang saya lakukan.
Kredibilitas itu berangkat dari Anda melakukan apa yang Anda katakan dan Anda mengatakan apa yang Anda lakukan.
Nah, ini menjadi kritik bagi kita semua.
Oke, nah ini pertentangan kebudayaan antar generasi sudah terjadi, sudah terlihat begitu.
Untuk anak anak sendiri untuk apa namanya mengurangi, meminimalisir hal hal tersebut.
Harus ada ini juga kan, harus ada pengawasan begitu dari orang tua.
Kalau menurut Mbak Devi, bagaimana pengawasan itu seharusnya terjadi?
Orang-orang tua tidak boleh lupa, tidak boleh alpa untuk mengenalkan tradisi-tradisi lama.
Di level apa namanya struktural makro.
Negara perlu juga membuat mendesain sebuah etika dunia online.
Yang sebenarnya harusnya tidak berbeda dengan dunia offline.
Tapi kan selama ini belum pernah ada yang kemudian membuat ini secara benar.
Dan sekarang lagi-lagi harusnya dimasukkan ke dalam kurikulum pendidikan moral yang ada di sekolah.
Sehingga kemudian anak-anak apa namanya.
Tidak punya alasan lagi untuk kemudian, oh saya tidak tahu.
Oh, emangnya saya salah ya?
Oh, ini tidak benar ya.
Karena ini sudah diajarkan dari sangat dini dan diteladani oleh minimal orang tua orang tua mereka.
Saya setuju sih ada kurikulum yang khusus untuk digital begitu ya.
Terima kasih banyak Mbak Devi Rahmawati sudah bergabung bersama kami di CNN Indonesia Connected.